Posisi Menteri dan Wakil Menteri Kabinet Indonesia Maju. 6 posisi Menteri dan Wakil Menteri diganti.
Dan dilantik pada hari ini. Dan untuk membahasnya, kita sudah terhubung dengan Guru Besar Psikologi Politik Universitas Indonesia, Hamdi Muluk. Selamat siang, Prof. Hamdi. Selamat siang, Ferdi. Selamat siang para pemirsa sekalian seluruh Indonesia. Sehat ya, Prof? Hari yang cerah hari ini. Hari yang cerah hari ini. Tidak di tempat saya di Depok cerah sekali cuaca.
Di Jakarta sepertinya juga cukup cerah hari ini. Cuaca hati juga cerah hari ini.
Di Istana Negara juga kayaknya cukup cerah Prof ya hari ini ya.
Oke Prof, sebelum lebih lanjut kita menganalisa atau membedah anatomi dari enam posisi menteri yang hari ini sudah diumumkan dan dilantik oleh Presiden.
Saya ingin bertanya dulu ke Prof.
Prof, dari apa yang kita saksikan hari ini.
Dari pemilihan nama dan juga komposisi yang ada.
Apakah kemudian ini sudah bisa dikatakan the man on the right place and the right job begitu?
Atau bagaimana melihat ini?
Oke, sebelum saya sampai kepada orang per orang apakah the right man and the right job and the right position.
Paling tidak kalau kita bedah secara political decision making kita kira gitu ya.
Bagaimana presiden membuat keputusan politik.
Ini sebenarnya sudah keputusan politik yang optimal.
Jadi dalam political decision making itu kan ada beberapa yang harus dihitung.
Tentu pertama soliditas dari koalisi partai partai pendukung.
Ini juga nggak bisa kita abaikan.
Jadi kalau konstelasinya itu tidak optimum.

Tentu menyangkut juga nanti chemistry, harmoni, dan juga biasanya nanti persoalan-persoalan di parlemen.
Itu juga harus dijaga dengan partai-partai pendukung itu.
Efek dominonya begitu ya, Prof ya?
Kedua tentu harus optimal juga dari pencapaian agenda agenda presiden.

Yang intinya dia memang butuh orang-orang yang bisa kerja.
Yang bisa mewujudkan visi misinya, program-programnya, seluruh agenda-agenda Jokowi sampai 2024.
Nah, tentu intinya dia perlu orang yang sangat profesional di bidang itu.
Atau orang-orang yang dianggap bisa memimpin kementerian itu.
Untuk mencapai seluruh agenda agendanya.
Nah, ini kompromi dua ini yang saya katakan sebagai optimum political decision making.
Katakanlah begitu ya.
Jadi keputusan politik yang memang sudah optimal, kira-kira begitu. Oke, jadi.
Di antara pilihan-pilihan yang ada.

keputusan politik yang optimal
Yang ingin Anda katakan adalah bahwa kemudian konstelasi politik yang terjadi ini.
Sudah bikin happy semua pihak, baik oposisi ataupun juga koalisi.
Sehingga kemudian agenda agenda yang dilakukan secara politik ini akan bisa diwujudkan dalam waktu ke depan begitu.
Ya, tentu partai partai pendukung. Kita tidak tahu partai oposisi.
Kalau partai oposisi semangatnya kan adalah apa pun kebijakan dari Jokowi.
Itu harus ada celah untuk dikritik.
Karena itu untuk positioning partai oposisi di pemilih.
Karena ini kaitannya ke 2024 kan.
Jadi apakah oposisi happy apa enggak ada hubungannya.
Nggak ada hubungannya.
enggak ada hubungannya
Ya.
Partai pendukung yang harus happy.
Oke, tapi kan kemudian kita lihat ada pihak pihak dari oposisi yang juga sudah ditarik begitu ke dalam pemerintahan.
Yang terbaru kita tahu Sandiaga Uno juga sudah ditarik ke posisi menteri begitu. Bagaimana kemudian membacanya? Apakah
Karena Gerindra secara resmi.
Ketika Pak Prabowo dan Pak Edi Prabowo itu masuk, itu sudah berada dalam barisan pendukung pemerintah.
Walaupun ada special assignment misalnya.
Ya misalnya seperti Pak Fadlizon dipasang di seolah-olah posisi gitu loh.
Itu untuk memelihara konstituen di sebelah sana, kira-kira begitu. Oke.
Tapi Gerindra secara
Umum tetap dalam barisan itu.
Nah, ketika Pak Edi dicopot, nah tentu harus diganti dengan satu orang lagi.
Jadi posisinya nggak berubah.
Jadi Gerindra tetap ada dua orang. Hanya.
Hanya rotasi saja begitu ya Prof ya?
Hanya rotasi saja.
Sekarang kalau begitu yang menjadi oposisi untuk ruang kritik kepada pemerintah ini diisi oleh siapa?
Hanya PKS dan PAN ya yang.
Tinggal begitu sama Demokrat?
Jadi masih ada tiga partai sebenarnya kita katakanlah sebagai partai oposisi di parlemen.
Dan memang itu harus ada supaya politik itu sehat.
Dalam konteks presidensial yang kita pakai, itu kan prinsipnya adalah check and balances. Ya.
Jadi parlemen harus merupakan check and balances terhadap eksekutif.
Dan di luar itu juga masih ada check and balances seperti media, pengamat-pengamat, kritikus.
Itu bagian dari civil society yang juga harus memainkan fungsi watchdog itu.
Supaya nanti eksekutif bisa dikontrol dan dia berjalan di track yang benar.
Jadi jangan oposisi dihilangkan, tidak boleh.
Artinya ini juga bisa dikatakan masih cukup sehat untuk jalannya demokrasi ke depan, Prof.
Ya, tergantung kita melihatnya.
Apakah itu cukup kuat untuk memainkan fungsi kontrol gitu.
Saya kira itu relatif ya.
Orang juga bisa punya argumen yang sebaliknya.
Bukankah nanti program-program juga sulit jalan karena ditorpedo terus di parlemen.
Jadi dari sisi stabilitas, dari sisi kemungkinan program itu berjalan.
Tidak terganjal di parlemen.
Check balances itu masih jalan juga, Prof?
jadi kalau misalnya kondisi yang tidak menentu seperti sekarang
Semua sektor terdampak khususnya di masa pandemi ini.
Pemerintah sekarang kan maunya kerjanya cepat begitu.
Ya, tetap dong.
Politik itu selalu ada punya moral hazard gitu loh.
Kalau dia tidak ada kontrol.
Dia ada kemungkinan dia menyeleweng.
Jadi seperti yang saya katakan tadi.
Fungsi kontrol tidak hanya berasal dari parlemen.
Itu semua bagian dari kontrol oleh civil society.
Seberapa besar membawa pengaruh nanti civil society seperti itu, Prof?
Ya, saya kira kalau kita lihat kemarin dari aspirasi untuk demo menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Juga cukup signifikan gitu ya.
Nanti tergantung isu-isu saja.
Misalnya kalau ada lagi isu lingkungan.
Menyuarakan aspirasinya itu.
Hal yang absah dalam politik.
Yang nggak boleh itu adalah anarkinya.
Jadi kalau menyampaikan pendapat sesuai dengan
Aturan dan prosedur demokrasi ya.
Nggak masalah, itu harus.
Kita selesai untuk bacaannya dari aspek politik.
Kalau dari aspek psikologis, Prof.
Ini kemudian menjadi tanda tanya publik.
Ramai juga diperbincangkan soal bagaimana komposisi ini tadi menjadi sorotan.
Khususnya di posisi posisi yang cukup strategis atau cukup apa ya?
Yang cukup erat kaitannya dengan masa pandemi seperti sekarang.
Seperti posisi Menteri Kesehatan.
Semuanya memang sangat dituntut untuk bisa memberikan kontribusi paling tidak dalam satu tahun ke depan.
KPI yang selama ini mungkin dianggap belum maksimal begitu.
Bagaimana kemudian analisanya dari perspektif ini, Prof?
Ya, saya kira penempatan Bu Risma sebagai Menteri Sosial.
Kita harus apresiasi dan kalau banyak publik saya baca.
Punya harapan yang besar terhadap Bu Risma.
Karena rekam jejak yang bagus selama memimpin Surabaya dua periode.
Dan kerjanya cepat, bersih.
Ini yang paling penting ya.
Karena kemarin Pak Juliari Batubara kan tersangkut persoalan korupsi.
Jadi tampaknya publik.
Berharap seluruh menteri ini mudah-mudahan ya.
Ini punya integritas yang baik.
Ya, ini amanah publik yang tidak main-main.
Jadi kalau kita boleh berpesan.
Embanlah tugas amanat publik dengan baik.
Ya, besar harapan masyarakat ke pundak Anda.
Jangan korupsi ya.
Nah, terutama bansos ini kan nanti punya peran yang penting sampai tidak satu tahun ke depan.
Kita tidak tahu pandemi ini akan berakhir berapa.
Kapan, tahun kapan? Walaupun nanti ada vaksin gitu ya. Nah,
Nah, selama itu bahwa ekonomi masih belum pulih.
Bahwa banyak orang kena PHK.
Nah, di situ kan fungsi jaring pengaman sosial, bansos itu.
Itu penting sekali.
Pencatatan siapa penerima bansos.
Tidak ada penyelewengan.
Mudah-mudahan tahun depan sudah diganti menjadi langsung kan.
Cash transfer langsung begitu ya.
Mudah-mudahan tidak ada lagi penyelewengan.
Jadi ini pos penting betul.
Nah, Menteri Kesehatan itu juga pos penting.
Oke, Prof, ditahan dulu.
Untuk menganalisa bagaimana kemudian keputusan off the box dari Jokowi ini.
Terhadap Menteri Kesehatan yang sangat menjadi sorotan tajam.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami dalam CNN Indonesia Breaking News.
Kita kembali lagi ke dialog kita.
Masih dengan Guru Besar Psikolog Politik Universitas Indonesia Prof. Hamdi Muluk.
Masih tersambung ya, Prof?
Oke, sebelum lebih lanjut kita elaborasi soal bagaimana penunjukan atau keputusan presiden.
Yang dikatakan out of the box untuk memilih beberapa pembantunya di pos kementerian.
Sedikit Prof soal Wamen ini apa yang bisa Anda baca?
Apa kemudian perlunya posisi wamen ini juga diisi oleh beberapa orang yang tadi kita tahu.
Bahwa juga punya cukup nama dan sepak terjang yang baik.

Dulu ada banyak pendapat tentang wamen ini.
Ada yang mengatakan tidak terlalu perlu.
Karena nanti akan menyulitkan koordinasi, sinkronisasi, dan harmonisasi di kementerian.
Kan menteri itu adalah political appointment kan.
Jadi sebenarnya dia bukan tidak perlu terlalu teknis.
Yang penting dia mengerti bagaimana visi misi presiden dan menjadi political mediation seperti itu ya.
Dia mengerti apa yang dimaui oleh presiden, arah kebijakan ke mana, ya.
Terus nanti dia juga akan mengerti bagaimana konstelasi politik di parlemen.
Dan mengerti secara helikopter view seluruh persoalan-persoalan yang dihandle oleh kementeriannya.
Nanti urusan teknis itu ada di dirjen-dirjen.
Nah, jadi ada mengatakan kalau nanti wamen ini positioningnya di mana?
Karena nanti yang teknis-teknis itu sudah diambil oleh dirjen-dirjen.
Nah, kalau misalnya yang politisnya sudah di menteri itu sendiri.
Nah, tapi ada yang punya argumen bahwa kementerian itu ada yang tugasnya banyak betul.
Seperti BUMN itu membawahi ratus ribuan BUMN.
Mungkin ada pembagian supaya kerja menteri itu tidak terlalu berat.
Dibagi dengan wamennya untuk misalnya mengurus BUMN urusan BUMN yang ini perbankan sendiri.
BUMN yang energi sendiri, misalnya begitulah ya.
Jadi mungkin make sense.
Ada yang mengatakan seperti juga.
mungkin itu yang menarik
mungkin itu yang menarik
Itu kan juga luas.
Nah sekarang misalnya wamen kementerian yang baru ya.
Dulu nggak ada.
Ya, itu Kementerian Pertanian juga kementerian yang besar dengan anggaran yang besar dan pekerjaan besar.
Walaupun pembidangan sudah ada dirjen-dirjen.
Nah, nanti apakah nanti sebagian tugas menteri dibagi dengan wakil menteri.
Artinya wakil menteri tidak seperti dirjen.
Tapi dia di tengah-tengah berarti.
Jadi ada menteri, ada lagi wakil menteri, baru ke dirjen-dirjen lagi.
Oke, betul berarti yang disampaikan tadi bahwa kemudian yang perlu adalah sinergitas ke atas dan juga ke bawah begitu ya, Prof ya? Betul.
Kita bahas soal Menkes yang menarik juga dan juga banyak menjadi sorotan, Prof.
Bahwa posisi atau.
Kursi Menteri Kesehatan ini kemudian diganti.
Dr. Terawan akhirnya diganti dengan Budi Sadikin begitu.
Apa kemudian yang bisa kita pahami dari sini?
Dari latar belakang Menteri Budi Sadikin ini saja sebenarnya tidak ada hubungannya dengan kesehatan.
Backgroundnya adalah fisika nuklir begitu.
Apa yang lebih luas bisa dilihat? Mengkir.
Dari ini, Prof? Apakah lebih melihat bagaimana tata kelola ke depannya di kementerian ini atau apa bacaannya?
Jadi mungkin seperti yang saya tadi katakan, harus kita ubah mindset kita.
Menteri itu hakikatnya adalah political appointee. Oke.
Jadi dia penunjukan politis.
Berdasarkan kemampuan teknik ya.
Bidang itu mungkin itu levelnya di dirjen-dirjen lah.
Dirjen kepada.
Dirjen, direktur, sampai ke birokrasi ke bawah itu.
Itu sangat teknis.
Nah, gimana gimana pun menteri itu sebenarnya adalah jabatan politis.
Dia memang memimpin birokrasi untuk jangka waktu tertentu.
Tapi dia bukan birokrat sebenarnya.
Ya, kalau misalnya dia dari Demokrat juga bisa.
Tidak masalah kan?
Ada juga menteri yang dari birokrat.
Tapi intinya sebagai political appointee.
Dia bisa dari data belakang di mana pun.
Dari partai, dari profesional, dari akademisi gitu.
Posisi menteri itu yang penting.
Ya, kalaupun dia menguasai teknis itu,
Itu mungkin nilai tambah.
Maksud saya toh menteri juga harus mengerti.
Apa yang menjadi tugas tupoksinya.
Dan bagaimana dia apa.
Melihat persoalan itu.
Dirumuskan menjadi kebijakan.
Dia gerakan birokrasi itu.
Untuk mencapai misi itu.
Berarti yang penting sebenarnya kan adalah leadership.
Tadi Anda sebut tata kelola.
Ya, bagaimana itu dimainkan oleh menteri itu.
Itu juga penting. Ya.
Nah, jadi kalau kita lihat seperti itu,
Pak Budi Gunadi Sadikin ini.
Orang yang punya rekam jejak, leadership.
Manajerial dan mengatur tata kelola itu ya udah panjang.
Ya, dia menjadi.
Sampai jadi direktur Bank Mandiri.
Beliau memimpin Inalum.
Dan kemarin menjadi wamen.
Dan dia juga wakil.
Di Satgas untuk penanggulangan pandemi COVID.
Jadi dia pasti sudah paham.
Soal-soal yang berkaitan dengan kesehatan.
Oke, artinya.
Jadi menurut saya ini orang yang tepat ini.
Gak ada yang aneh gitu.
Oke, artinya memang pilihannya adalah kepada orang yang memiliki kemampuan tinggi.
Untuk juga bisa menggerakkan banyak orang dan banyak sektor begitu ya, Prof ya?
Jadi bukan teknikalitas.
Jadi nggak bisa Anda bikin argumen seperti ini nanti.
Pak Menteri datang ke rumah sakit.
Anda kok nggak bisa nyuntik orang seperti dokter.
Jadi Anda nggak boleh jadi menteri.
Ya, kan dia nggak sehari-hari nggak praktek dokter juga.
Kalau melihat timingnya bagaimana sih Prof?
Di saat pandemi sudah hampir berjalan satu tahun.
Posisi menteri sebelumnya diganti dengan menteri yang baru.
Apakah juga memang evaluasinya?
Atau penilaian selama ini?
Khususnya di masa pandemi ini memang tidak ada.
Progres yang maksimal begitu.
Dari kinerja menteri sebelumnya?
Mungkin seperti itu saya kira.
Bahwa di bawah menteri yang lama.
Percepatan penanggulangan COVID ini.
Agak lama mungkin ya.
Itu penilaian presiden pasti ya.
Pasti Presiden sudah punya data.
Yang objektif untuk melihat kinerja yang lama.
Dan menunjuk menteri yang baru.
Dengan harapan supaya.
Ada perubahan tata kelola.
Penanganan COVID ini di Kementerian Kesehatan.
Dan tentu juga.
Harapan-harapan presiden bahwa.
Masalah-masalah kesehatan publik ini kan.
Luas dan banyak juga ya. Baru satu nggak?
Kita bicara bagaimana.
Pelayanan kesehatan yang masih.
Di bawah standar misalnya, ya. Baik.
Dari cakupan, kecepatan.
Dan pelayanan yang bagus misalnya.
Rumah sakit-rumah sakit harus ditata.
Kita punya puskesmas puluhan ribu.
Dan itu kan juga harus direvitalisasi ya.
Terus bagaimana juga.
Membuat paradigma kesehatan itu mulai.
Berarah ke preventif misalnya.
Ini kan usaha-usaha yang besar.
Butuh penataan sistem yang lebih menyeluruh.
Jadi mungkin dalam perspektif itu.
Pak Presiden melihat Pak Budi ini lebih tepat mungkin.
Yang juga jadi sorotan, Prof.
Soal posisi di Kementerian Agama.
Apakah bacaannya juga.
Berhubungan dengan dinamika politik.
Yang kita lihat bandul demokrasi kita.
Agak bergerak lebih cepat begitu, mengayun lebih cepat.
Dengan adanya gerakan gerakan yang kita ketahui beberapa waktu ini.
Apakah ada hubungan dengan ini atau bagaimana membacanya, Prof?
Ya, sedikit banyak ada.
Tentu ada seperti itu.
Menteri yang sekarang itu punya.
Rekam jejak yang kuat untuk.
Penegakan toleransi ya beragama.
Dan dia juga punya.
Keberanian ya sebagai anak muda ya.
Tantangan di Kementerian Agama itu.
Justru adalah masalah tata kelola.
Yang berkaitan dengan integritas sistem ya.
Kita tahu dulu berapa menteri agama.
Karena Kementerian Agama juga mengelola dana yang besar.
Terutama dana haji.
Ya, jadi itu juga.
Yang harus dibereskan oleh Menteri Agama yang baru.
Tadi yang Anda katakan, masalah-masalah.
Intoleransi dan radikalisme.
Nah, kita harus ingat bahwa.
Menteri Agama adalah menteri untuk
Seluruh agama yang ada di Indonesia.
Jadi walaupun dia representasi dari
Dia harus bisa menempatkan.
Dia menteri seluruh agama.
Dan Pak Staquf ini kan sudah punya rekam yang.
Jejak yang bagus di situ.
Oke, artinya memang persoalan atau kerja selanjutnya.
Dari Menteri Agama ini juga sudah terlihat.
Apa yang harus dibenahi.
Terakhir, Prof Hamdi.
Dari seluruh atau 6 menteri yang dilantik hari ini.
Akan mengemban tugas.
Apa harapan harapan yang perlu kita tumpangkan?
Ke kerja cepat mereka.
Khususnya di kondisi yang tidak menentu seperti sekarang, Prof.
Ya, tentu yang pertama.
Jangan korupsi, itu yang paling penting.
Ya, itu kayaknya harapan publik terbesar.
Kedua, tentu para menteri sudah paham.
Bahwa jabatan publik itu amanah yang berat.
Dipertanggungjawabkan dunia akhirat.
Terus ini tidak mudah.
Ya, jadi Anda harus paham bahwa.
Pak Jokowi ini kerjanya kan cepat ya.
Terus Spartan begitu.
Jadi ya siap-siap jaga stamina maksud saya. Gitu loh.
Jadi ini bukan pekerjaan mudah.
Harapan publik begitu besar.
Ya, dan kerja keras.
Dan apalagi kita dalam situasi pandemi ini.
Ya, banyak orang menggantungkan harapan.
Kepada pemerintah tentunya.
Dan kepada tentu juga pada menteri-menteri yang baru dilantik. Begitu.
Ini pekerjaan tidak mudah.
Mudah-mudahan kita doakan.
Beliau-beliau ini sehat.
Stamina-nya bagus, kuat gitu ya.
Supaya kita bisa keluar dari krisis pandemi ini secepatnya.
Oke, ini pula yang terbaca kemarin ya Prof.
Dari simbol jaket biru yang diberikan oleh.
Apa namanya, presiden kepada menteri yang dipanggil kemarin.
Baik, harapan itu kita aminkan.
Semoga kemudian kondisi bangsa ini semakin membaik.
Dengan adanya menteri-menteri baru ini.
Artinya kemudian hal hal yang menyangkut dengan.
Bagaimana kondisi pandemi ini juga bisa berakhir.
Dengan ada Menteri Kesehatan yang baru.
Dan juga kesejahteraan masyarakat dengan Menteri Sosial yang baru.
Dan juga masalah intoleransi dengan Menteri Agama yang baru.
Ini juga bisa terselesaikan dengan apa yang diharapkan oleh masyarakat.
Terima kasih Prof Hamdi sudah bergabung dengan kita siang ini.
Selamat, terima kasih. Selamat siang.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.